Atau ada yang mungkin paling sedikit stoknya begitu dokter?
Ada pemain Chicago Bulls kalau nggak salah. Dia mau tanding lawan Lakers.